Ke informasi berikutnya, Persib Bandung bertekad melanjutkan tren positif.
Lanjutan Liga 1 Indonesia.
Usai menahan imbang Persija Jakarta di laga tandang.
Menjamu Kalteng Putra sore nanti, tim Maung Bandung mengincar kemenangan.
Meskipun harus bermain tanpa tiga pilar utama.
Pasca menuai hasil imbang kontra Persija Jakarta.
Persib Bandung kembali menggelar latihan intensif di Stadion Arca Manik Bandung, Senin kemarin.
Dalam latihan tersebut, pelatih Persib Robert Rene Alberts meminta seluruh anak asuhnya.
Untuk menggelar latihan fisik ringan.
Tidak hanya itu, dalam latihan tersebut Robert Rene Alberts juga meminta anak asuhnya.
Untuk menggelar simulasi game ringan guna mengantisipasi taktik ofensif.
Yang kemungkinan akan diterapkan Kalteng Putra dalam laga nanti.
Meskipun akan bertanding di hadapan Bobotoh,
Namun kekuatan Persib dalam laga ini akan pincang.
Hal itu setelah Persib dipastikan tidak bisa diperkuat.
Dua legion asingnya, Ezekiel Duxel dan Rene Mihelic.
Yang menjalani skorsing akumulasi kartu kuning.
Serta penjaga gawang Deden Natsir yang mengalami cedera.
Meskipun tidak diperkuat oleh tiga pilar inti,
Namun Persib tetap optimistis mampu meraih kemenangan atas Kalteng Putra.
Guna mendongkrak posisi mereka ke papan tengah klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Importance of this match, we really need the 3 points. We have lost a lot of points. Persib Bandung team that is very aggressive in the approach, that is very hungry in the approach, that has the desire to play good football and have the attitude to win the match. Di sisi berbeda, Kalteng Putra berharap bisa memutus rentetan.
dan segala hal tak dikau minta mereka akan berjuang untuk dapat hasil kejadian bersih
Persib Bandung kini berada di peringkat ke-13 klasemen sementara Liga 1 Indonesia dengan koleksi 7 poin dari 7 pertandingan.
Sementara Kalteng Putra kini berada di posisi ke-11 dengan raihan 8 poin dari 8 pertandingan. Freddy Bangun, Bandung.